Pergi kamu dari sini. Pergi! Pergi kamu dari... Pak Jimmy, ini ada apa sih? Berapa kali saya bilang
Sama Pak Jimmy, tolong jangan pernah sakitin Dewi. Hei, dengar ya. Kamu itu pacar.
Bela-belain dia. Tolong! Tolong! Pak! Pak! Mas, mas, tolong, tolong! Tolong! Mas, mas, tolongin, mas! Mas! Pak! Tolong, siapa aja tolong! Mas, mas, mas, tolong, tolong! Mas, tolongin teman saya, mas! Mas! Mas, mas, tolongin, mas.
Kita bawa ke rumah sakit ya.
kita bawa sekarang
Makasih banyak.
Makasih ya, Sus.
Bu, coba deh Ibu lihat.
Ibu tenang aja ya.
Seluruh pembayaran rumah sakit udah lunas.
Ibu istirahat aja yang banyak biar cepat sembuh ya, Bu.
Kamu dapat uang dari mana?
Kamu nih apa-apaan sih, Mai?
Ibu nggak sudi terima uang dari Andre.
Ibu nggak mau.
Ibu lebih baik keluar dari rumah sakit ini daripada ibu harus terima uang dari
Ibu nggak mau.
ibu nggak mau demi
Ibu nggak mau.
Ibu nggak sudi.
Bos jamu Maya yang pinjemin.
Katanya Maya bisa kembaliin kapan aja, Bu.
Jadi Ibu nggak usah khawatir ya, Bu ya.
Sadar ya, kamu harus sadar. Sekarang kita mau ke rumah sakit. Ya, kamu harus sadar ya.
Ya, Lila, kamu hati-hati ya. Kita ke rumah sakit sekarang.
Wi, kamu udah sadar? Lila. Sekarang kita ke rumah sakit ya, Wi ya. Kamu harus diperiksa, ya. Jangan.
Aku nggak mau ke rumah sakit. Aku nggak apa-apa kok. Kita pulang aja ya. Loh enggak, kamu harus ke
Rumah sakit sekarang. Tadi kamu itu pingsan dan semua orang tadi panik. Pokoknya sekarang kamu harus
Periksa ya. Ya. Enggak, aku nggak mau. Aku nggak mau, Andre.
Aku mau pulang aja, aku nggak apa-apa kok. Mbak, aku mau pulang aja ya, Mbak. Dewi, kamu harus diperiksa.
Sekarang juga kita ke rumah sakit. Lila. Udah, Andre. Kalau orangnya nggak mau, jangan dipaksa.
Dong. Lila. Ya udah. Sekarang kita ke rumahku aja. Dari situ kita panggil dokter. Oke?
Saya mau tahu gimana keadaan ibu kamu. Oh, alhamdulillah Pak, sudah baik.
Biayanya juga sudah dibayar. Pak, makasih ya Pak udah membantu saya. Maaf ya Pak kalau saya sempat salah.
Sangka sama Bapak. Habisnya waktu itu Bapak langsung meluk saya kan kaget, Pak.
Maafin saya juga. Pasti waktu itu kamu juga takut kan? Saya teringat anak saya yang hilang.
Oke, kita mulai dari awal ya. Saya Jimmy. Maya. Maya. Kamu boleh manggil nama kamu dengan Maya kok. Nggak apa-apa kalau kamu
Jadi gimana, Dok?
Dia cuma perlu istirahat supaya lebih tenang lagi.
Ini obat untuk penahan rasa sakit ya.
Dan hanya diminum kalau dia sakit aja.
Makasih ya, Dok, ya.
Akunya panik tahu.
Nggak, sebenarnya kenapa sih?
Terus ada anak kecil kepleset.
Ibunya marah-marah sama aku.
Aku mau dibawa ke satpam.
Ya, terus tiba-tiba ada yang nabrak aku.
Kepala aku kena.
Ya udah, yang penting sekarang kamu itu nggak kenapa-napa.
Aku nggak tahu.
Aku bawain air untuk diminum obatnya.
Bisa minum sendiri kan?
Apa mau dibantuin sama Andre?
Aku sendiri aja, makasih.
Ganti pakai baju aku aja ya.
Aku tunggu di luar ya.
Aku tahu Andre itu sangat mencintai kamu, Wi.
Tapi aku minta sama kamu untuk
Jangan ganggu hubungan kami.
Beri dia kesempatan untuk belajar mencintai aku, Wi.
Aku minta tolong sekali sama kamu, Wi.
Ya ampun, Mbak.
Mbak jangan punya pemikiran seperti itu.
Aku sama sekali nggak punya niat seperti itu, Mbak.
Kamu ganti baju dulu ya.
Kamu udah enakan?
Udah Andre, makasih.
Aku pulang dulu ya.
Beneran udah gak ada yang sakit?
Aku pulang dulu ya.
Aku anterin ya.
Gak usah, Andre. Aku sendiri aja.
Berikan seluruh.
kamu ngapain lagi disini
Sini.
Kamu nggak tahu saya muak lihat muka kamu.
Pergi kamu dari sini.
Pergi kamu.
pak jimmy pak jimmy
ini ada apa
Apa sih?
Tolong jangan pernah sakitin Dewi.
Kamu itu pacarnya Lila.
Ngapain kamu mesti bela-belain dia?
Mestinya kamu mikir dong perasaan Lila seperti apa.
Menghargai perasaannya Lila.
Tapi Bapak jangan pernah nyakitin perasaan Dewi.
Itu bukan haknya Bapak.
Gak punya hak.
Dengar ya. Dia ganggu anak saya. Kamu tahu apa yang
Orang yang ganggu anak saya. Bapak, udah, Pak, udah. Pak, udah, saya bilang. Jangan pernah sakitin perasaan Dewi. Udah.
Udah, Wi. Udah, Andre. Biarin Dewi pergi.
dia caution dia ya
Itu pergi, Lila. Aku nggak bisa.
Aku nggak bisa ngelihat itu menderita.
Aku nggak mau bohongin perasaan aku sendiri, Lila.
Aku nggak bisa, aku.
Aku nggak peduli sama dia.
Kamu ngomong apa sih?
Aku nggak bisa ngelanjutin hubungan sama kamu.
Lila, kalau aku lanjutin hubungan sama kamu,
Aku akan nyakitin perasaan kamu.
Aku ngomong kenyataannya di sini.
Kamu nggak boleh ngomong seperti itu.
Kamu jangan ikut-ikutan ya.

Bukan aku bohong sama perasaan aku sendiri.
Aku gak mungkin bohong sama perasaan aku, Ndri.
Enggak deh, aku sekarang mau pergi aja.
Aku nggak mau ditemenin sama kamu.
Kamu lihat dong kenyataannya.
Andri lebih mementingkan Dewi daripada kamu, Lila.
bicara tentang taruhan